Terima kasih banyak ya Pak Al, Bu Rosa.
Karena sudah repot-repot menjemput kami.
Nggak apa-apa, Bu.
TPU Teratai Indah kan searah sama panti.
Iya, nggak repot sama sekali kok, Bu.
Kasian ya Om Dennis.
Aku bakal kangen sama Om Dennis.
Iya, kita doakan Om Deddy.
Siapa sih malam-malam telepon?
Maaf malam-malam saya telepon, saya mau memberitahukan sebuah kabar.
Iya, Pak Al. Ada apa, Pak Al?
Dennis meninggal, Bu.
Dennis meninggal kenapa, Pak Al?
Dennis jatuh ke jurang.
Dan gak bisa terselamatkan.
Besok Dennis akan dimakamkan di TPU Teratai Indah.
Jam 9 pagi.
Mungkin kalau memang ibu mau datang untuk menghadiri pemakaman.
Terima kasih ya, Pak Al, infonya.
Dan Catherine nangis.
Angga marah banget loh sama kamu, Ren.
Dia kecewa banget sama kamu.
Itu nggak benar, Mbak.
Saya nggak selingkuh.
Catherine gak percaya sama saya.
Ya itu dia yang jadi pertanyaan aku, Ren.
Aku tuh kenal kamu tuh udah lama banget.
Dan aku gak percaya kamu ngelakuin hal itu.
Sama Aldebaran aja, bos kamu, kamu tuh setia.
Dan harusnya kamu bisa ngelakuin hal itu sama Catherine.
Gimana kalau nanti kita atur waktu?
Supaya kamu sama Catherine tuh bisa ngobrol, bisa ketemu ya.
Makasih banyak ya, Mbak.
Karena Mbak masih percaya sama saya.
Sebelum saya coba jelasin semuanya ke Catherine.
Saya harus tahu dulu yang sebenarnya soal Bella.
Pak, jangan-jangan yang neror keluarganya Al.
Itu sama ya orangnya?
Mungkin aja, Ma, tapi.
Yang aku nggak habis pikir.
Teror di keluarganya Alfahri sama Elsa.
Iya, itu juga sih yang aku pikirin tadi.
Apa ya tujuannya dia neror Elsa?
Kok bisa sama orangnya sama yang neror keluarganya Al?
Kayaknya mendingan kita tanya Al aja deh, Pa.
Enggak, jangan, jangan. Ini udah malem, Ma.
Mereka pasti udah pada tidur.
Udah besok pagi aja kita telepon mereka.
Kalau benar orang yang sama.
Berarti pelaku peneroran ini juga membenci Elsa.
Kok rasanya ini sangat mencurigakan ya?
Engkau Zat yang Maha Mengetahui ya Allah.
Aku memohon petunjuk kepadamu ya Allah.
Kalau memang benar.
Catherine adalah jodoh yang terbaik untuk saya.
Bukakanlah pintu restumu untuk kami, ya Allah.
Makasih ya, Ma.
Oh iya, kamu hari
Buat apa sih, Ren?
Kamu gak usah berhubungan sama dia.
Lebih baik kamu tuh perjuangkan.
Hubungan kamu sama Mbak Catherine.
Kalian berdua itu cuma salah paham, Ren.
Tapi salah paham ini gak bakal beres.
Sebelum aku beresin urusan aku sama Bella.
Aku mau tahu.
Apa yang terjadi sama Bella selama 7 tahun yang lalu, Ma?
Bella ada di rumah rehabilitasi jiwa, Ma.
Aku habis jalan-jalan di kebunnya papa.
Sama Mbak Ima.
Terus aku petikin mawar merah.
Karena aku ingat Tante Sofia.
Paling suka sama mawar merah.
Oh, masih inget itu ya sayang ya.
Iya dong, Pa.
Kita ziarah yuk, Pa.
Aku pengen hiasin ini mawar merah.
Di atas makamnya Tante Sofia.
Mau ganti baju dulu ya.
Kita langsung ziarah ke makam Tante Sofia.
Ya, Mbak Ima. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jadi Dennis meninggal.
Sekarang aku mau berangkat.
Menjemput Bu Astri.
Untuk ke pemakamannya Dennis.
Mama mau ikut nggak?
Kalau mau ikut.
Habis sarapan kita berangkat.
Nanti biar Andin sama Rena di rumah aja.
Tapi mama mesti ganti baju dulu ya.
Ya, terima kasih banyak, Pak.
Saya langsung berangkat ke pemakaman Dennis ya.
Kamu sama Rena.
Diam di rumah.
Istirahat di rumah, oke?
Mas, aku boleh minta tolong nggak?
Kan makamnya mama kan di TPU.
Ternyata indah juga.
Supaya kamu taruh bunga mawar warna merah ya.
Nanti saya sempatkan ke sana ya.
Aduh, aku lupa.
yaudah yaudah gak apa apa
nggak mau gue sedih nget nget
Nanti saya tanya sama penjaga makam sana aja.
Udah, saya langsung berangkat.
Papa berangkat ya.
Jagain mama. Ya. Happy happy di rumah sama mama ya. Din, kami pergi ya. Iya. Kamu istirahat di rumah baik-baik ya.
Papa telepon ya.

Siap, Pak.
Kamu kawal.
bapak telepon ya
Al, Bu Rosa, karena sudah.
Menjemput kami. Nggak apa.
TPU Teratai Indah kan searah sama panti.
Iya, nggak repot sama sekali kok, Bu.
Kasian ya Om Dennis.
Aku bakal kangen sama Om Dennis.
Iya, kita doakan.
Om Dewa.